Presiden Joko Widodo menetapkan program vaksinasi COVID-19.
Yang akan dilakukan di Indonesia akan dibiayai sepenuhnya oleh pemerintah.
Hal ini disampaikan Jokowi dalam konferensi persnya di Istana Merdeka, Rabu siang.
Hari ini saya ingin menyampaikan perkembangan vaksin COVID-19.
Jadi, setelah menerima banyak masukan dari masyarakat,
Dan setelah melakukan kalkulasi ulang, melakukan perhitungan ulang mengenai keuangan negara.
Dapat saya sampaikan bahwa vaksin COVID-19 untuk masyarakat adalah gratis. Sekali lagi.
Presiden menyatakan pemerintah menggratiskan seluruh vaksin COVID-19.
Yang diberikan kepada masyarakat.
Hal ini diputuskan setelah Jokowi menerima masukan dari masyarakat.
Jokowi pun memerintahkan jajaran kementerian dan lembaga.
Untuk memprioritaskan program vaksinasi pada tahun anggaran 2022.
Presiden Jokowi juga memerintahkan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Untuk memprioritaskan dan mengalokasikan kembali anggaran.
Tujuannya agar tidak ada alasan bagi masyarakat untuk tidak dapat mengakses vaksin COVID-19.
Presiden Jokowi juga menyatakan
Sebagai jajaran pertama yang divaksin di Indonesia.
Jadi, setelah menerima banyak masukan dari masyarakat,
Dan setelah melakukan kalkulasi ulang,
Melakukan perhitungan ulang mengenai keuangan negara.
Dapat saya sampaikan bahwa vaksin COVID-19 untuk masyarakat adalah gratis.
Gratis, tidak dikenakan biaya sama sekali.
Presiden Joko Widodo sudah memutuskan untuk menanggung biaya vaksinasi COVID-19.
Alias menggratiskannya kepada masyarakat.
Namun lebih lanjut lagi,
Tantangan bagi pendistribusian vaksin masih menanti.
Termasuk pemetaan target vaksinasi yang akan dilakukan.
Anggota tim pakar Satgas COVID-19.
Yang juga ahli epidemiolog, dan juga Saleh Daulay Partaonan,
Anggota Komisi 9 DPR RI.
Untuk mendiskusikan masalah ini.
Selamat malam Bapak-bapak.
Saya ke Pak Miko dulu.
Pak Miko, ini ada kabar gembira bagi kita semua.
Presiden mengatakan bahwa vaksin COVID-19 ini gratis bagi semuanya.
Apakah Satgas sudah tahu nanti mekanismenya akan seperti apa pendistribusiannya?
Jadi kalau vaksin ini dibeli dengan uang negara.
Maka selanjutnya uang negara ini harus izin dengan rakyat.
Gratis atau public good atau tidak gratis.
Jadi harus ditentukan di awal.
Kemudian apakah vaksin ini gratis atau tidak begitu.
Public good atau bukan.
Nah, itu harus dibicarakan dengan wakil rakyat.
Wakil rakyat itu bukan presiden.
Wakil rakyat adalah DPR.
Maka pemerintah akan membicarakan dengan DPR.
Pemerintah itu bisa Menteri Kesehatan, bisa Presiden langsung.
Bisa siap wakil wakil pemerintah, baik bisa Bio Farma begitu.
Nah, itu harusnya dihitung panjang ke depan begitu.
Karena vaksin ini akan memberikan kekebalan 1 sampai 3 tahun atau jangka pendek.
Kemudian kalau kita menanggulangi penyakit COVID,
Apakah dibutuhkan 1 tahun, apakah dibutuhkan 2 tahun?
Ataukah 3 tahun dalam penanggulangan COVID-19.
Kemudian bagaimana supaya masyarakat peran serta ikut vaksinasi.
Belum lagi kelompok umur yang tidak dicakup dalam vaksinasi ini.
Jadi umur yang dicakup adalah 18 sampai 59 tahun.
Anak-anak gimana, kemudian vaksin merah putih juga kapan jadinya.
Itu harus benar benar dihitung benar benar dengan cermat.
Kalau vaksin merah putih jadi, apakah itu akan jadi public good atau private good begitu.
Dan itu dihitung keuangan negara.
Karena ini keuangan negara kan sekarang resesi begitu.
Harus dihitung benar benar kemampuan negara dalam menjadikan vaksin ini public good.
Oke, jadi definisi vaksin gratis untuk semua ini sebetulnya dari yang ditangkap oleh Satgas itu masih belum clear begitu ya, Pak Miko?
Saya menangkapnya seperti itu.
Atau obat itu bisa ditentukan sebagai public good atau private good.
Apakah itu memang boleh digratiskan kepada masyarakat atau tidak diberikan gratis kepada masyarakat.
Setahu saya kalau vaksin itu atau obat ya, obat TB ya sudah dijadikan public good.
Obat HIV juga sudah dijadikan public good.
Jadi itu gratis buat masyarakat.
Nah, sekarang vaksin ini.
Vaksin COVID-19 apakah mau dijadikan public good.
Kemudian berapa lama.
Obat TB kan tidak banyak.
Kemudian bisa dihitung jumlahnya dan obat yang harus dibeli.
Obat penyakit aktif juga tidak banyak.
Kemudian bisa dihitung jumlah yang sakit dan bisa dibeli.
Tapi kalau vaksinasi massal seperti ini,
Akan dihitung 270 juta atau sekitar 80 persennya.
Kali harga satu dosis.
Vaksinnya. Kalau itu harus diberikan dua dosis.
Kali dua dosis vaksinnya harganya berapa per dosisnya.
Maka uang negara yang akan dikeluarkan berapa?
Dan itu dibicarakan dengan wakil rakyat, bukan presiden.
Jadi pernyataan presiden ini harus ada kelanjutannya.
Harus didiskusikan dengan wakil rakyat dan harus disetujui oleh wakil rakyat.
Selanjutnya artinya ini akan ada pembicaraan untuk memastikan apakah vaksin ini masuk public goods atau tidak.
Dan berapa lama kemudian kalau tadi Pak Miko katakan ada 1 sampai 3 tahun.
Dan masyarakat mana saja begitu yang menerima vaksinasi ini?
Demikian Pak.
Pertama kita mengapresiasi dulu ya langkah dari presiden.
Dan kebijakan yang diambil Presiden untuk menggratiskan vaksin bagi rakyat.
Nah, sebetulnya usulan.
Dari program vaksinasi gratis itu sebetulnya murni datang dari DPR.
Setelah mendengar aspirasi dari masyarakat.
Terakhir kita rapat dengan Menteri Kesehatan minggu lalu.
Kita juga mengupas tuntas persoalan vaksinasi ini.
Dan di sana kita banyak mendiskusikan ya.
Beberapa berbagai hal termasuk di antaranya soal.
Rencana skema pemerintah.
Untuk membagi dua ya program vaksinasi ini.
Dan totalnya semua sebetulnya agak besar ya.
Kalau yang gratis kemarin itu hanya 32 juta orang.
Sementara yang masuk pada program mandiri itu mencapai 75 juta orang.
Jadi menurut kita ini.
Sangat tidak adil ya.
Dan kelihatannya malah aspek bisnisnya besar.
Nah, kalau mandiri itu berarti kan berbayar.
Dibayar oleh masyarakat.
Nah, kalau masyarakat berbayar itu artinya.
Memang unsur bisnisnya ada.
Nah, karena itu kita meminta kepada pemerintah dalam hal ini kemarin.
Diwakili oleh Menteri Kesehatan, Wakil Menteri BUMN, kemudian.
Ada Bio Farma dan juga ada Kepala Badan POM dan juga.
Sestama BNPB yang hadir dalam rapat tersebut.
Ya, kita meminta supaya kalau bisa vaksin ini digratiskan kepada masyarakat.
Atau paling tidak kemarin itu kita minta ya skemanya dibalik.
Tetapi hari ini Presiden sore tadi mengumumkan bahwa vaksin ini gratis.
Itu artinya presiden sangat akomodatif dan mendengar aspirasi.
Dan ini karena itu tentu kita mengapresiasi.
Nah, alasan-alasan kita kemarin itu mengapa harus digratiskan.
Pertama, karena memang berdasarkan survei yang dilakukan oleh pemerintah.
Itu masih banyak masyarakat yang takut dan khawatir untuk mengikuti program vaksinasi ini.
Kemudian yang kedua, ada banyak di antaranya masyarakat kita.
Yang tidak memiliki uang yang cukup ya untuk ikut.
program vaksinasi ini.
Bayangkan misalnya, kalau satu vaksin itu dia harus membayar 200 ribu.
Sementara kan itu.
Vaksin tidak bisa sekali saja ya.
Dua kali apa namanya suntikan.
Berarti kalau 200 ribu kali dua kan 400 ribu per orang.
Kalau 5 orang di keluarga itu yang harus ikut vaksin,
Berarti 5 kali 400 ribu itu sama dengan 2 juta.
Nah, ini tentu memberatkan masyarakat.
Nah, kalau misalnya masyarakat harus membayar.
Kemudian mereka masih khawatir dengan program ini.
Ya tentu kita khawatir.
Nanti program pemerintah ini akan terkendala di tengah jalan.
Sementara menurut ahli epidemiolog bahwa untuk berhasilnya sebuah program vaksinasi.
Nah, karena sekarang ini kan masalahnya ini kalau berbayar gitu saya khawatir.
Masyarakat yang tidak sanggup akan banyak yang tidak akan daftar untuk ikut program vaksinasi tersebut.
Artinya semua argumentasi yang disampaikan DPR itu sudah diterima begitu ya Pak Saleh?
Agar program vaksinasi ini digratiskan.
Baik, Pak Saleh, artinya semua argumentasi yang disampaikan sudah diterima oleh pemerintah dan akhirnya di.
Terkait dengan vaksin ini ke DPR.
Tentu karena ini usulan dari masyarakat yang disampaikan ke DPR dan DPR sudah juga menyuarakan hal ini.
Dalam rapat terakhir dengan Menteri Kesehatan tentu kita akan mendorong dan mendukung pembiayaan ini.
Tentu bagaimana cara untuk menutupinya ya tentu kita kembalikan kepada pemerintah melalui Menteri Keuangan.
Untuk mencari bagaimana pengalokasian anggaran yang benar.
Sehingga pada tahun 2021 alokasi anggaran kita itu cukup.
Untuk sementara ini tahun 2021 telah dialokasikan untuk vaksin itu sebesar 47 triliun.
Apakah misalnya angka sebesar itu tidak cukup?
Ya tentu nanti ada hitungan hitungan tersendiri karena sampai hari ini harga vaksin itu sendiri kan belum ditetapkan oleh pemerintah.
Karena kita disebutkan bekerja sama dengan enam perusahaan produsen vaksin besar ya.
Mulai dari Sinovac, kemudian ada Pfizer, kemudian ada Sinopharm, kemudian sampai ke bio apa kemarin itu.
Itu semuanya tentu harus dikalkulasi harga masing-masing.
pusatnya itu masih beda beda
Nah, kita masih menunggu harga harga dari mereka sehingga dengan demikian nanti bisa kita formulasikan berapa kira-kira total anggaran yang dibutuhkan untuk pembelian vaksin bagi rakyat Indonesia.
Dan salah satu alasan yang juga tadi sempat Pak Miko katakan itu adalah masalah biaya.
Dan kemarin memang sempat informasi yang disampaikan oleh juru bicara.
Adalah mengapa kemudian tidak bisa gratis karena anggarannya akan bengkak dan khawatirnya akan menyebabkan tertundanya pelaksanaan vaksinasi atau terbatasnya jumlah vaksin.
Apakah ini kemudian nanti akan mempengaruhi masalah itu? Kita akan bahas setelah jeda.
Kami akan kembali sesaat lagi, CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Ya, saya masih bersama Tri Yunis Miko, anggota tim pakar Satgas COVID-19.
Yang juga ahli epidemiolog dan juga Saleh Daulay Partaonan, anggota Komisi 9 DPR RI, mendiskusikan vaksin gratis yang baru saja disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Pak Saleh, kalau kemudian tadi menyambung pertanyaan saya, yang menjadi alasan mengapa kemudian awalnya vaksin ini tidak gratis bagi semua adalah masalah biaya.
Karena menyebabkan jumlah vaksin terbatas apabila ini digratiskan bagi semuanya.
Apakah dengan menggratiskan vaksin bagi semuanya ini menyebabkan
Atau mengganggu target-target yang kemudian sudah ditetapkan, bisa sampai vaksin kemudian tertunda dan lain sebagainya?
Jadi menurut saya begini, ini kan vaksin ini dikatakan sebagai game changer ya.
Jadi dianggap bahwa ini akan membawa perubahan yang luar biasa besar.
Nanti dampaknya besar kalau ini berhasil.
Di antaranya termasuk memperbaiki roda perekonomian kita yang sekarang sudah masuk pada tahap resesi.
Nah, kalau misalnya vaksin ini berhasil, nanti tentu dampak positifnya akan besar sekali.
Nah sekarang kalau kita bandingkan sekarang, mana manfaatnya lebih besar menggunakan uang negara ini untuk vaksin gratis bagi masyarakat.
Dibandingkan kita nanti menunggu masyarakat untuk vaksin sendiri, sementara mereka nggak akan datang vaksin.
Tadi pemerintah mengatakan anggarannya kan besar.
Kebutuhan anggaran besar.
Nah, pemerintah saja mengakui anggarannya besar yang dibutuhkan.
Tentu bagi masyarakat pun akan menjadi merasa ini besar gitu loh.
Karena ya pemerintah menganggap itu mahal biayanya.
Jadi kalau bagi pemerintah saja mahal, pastilah bagi masyarakat juga mahal gitu loh.
Nah sekarang kalau kita mau mengatakan ini mahal, sementara dampak positifnya besar, tentu saya kira meskipun mahal tetap harus kita kejar gitu.
Nah sekarang cukup nggak uang kita?
Saya yakin pemerintah cukup.
Presiden Jokowi saya kira sudah menghitung sebelum mengumumkan vaksin gratis tadi.
Jadi tidak mudah juga sebetulnya mengambil keputusan menggratiskan itu.
Karena itu sudah ditetapkan oleh pemerintah bahwa ini gratis.
Nah, berarti sebelum pemutusan apa namanya ketetapan menggratiskan itu sudah ada angka-angka dan hitung hitungannya.
Nah, saya mau kasih perbandingan saja untuk tahun 2020 itu anggaran pemerintah kan untuk penanganan COVID-19 kan bisa mencapai 695 triliun.
Dan itu angkanya cukup besar menurut saya.
Jadi angka seperti itu mungkin tahun 2021 nggak sampai sebesar itu yang dibutuhkan untuk menggratiskan vaksin COVID ini.
Jadi karena itulah maka saya kira ini masih affordable ya.
Masih bisa dicapai, dikejar oleh pemerintah kita.
Dan tentu sudah ada formulasi mungkin ya dan simulasi yang dimiliki oleh pemerintah untuk mencukupi anggaran tersebut.
Jadi nextnya kemudian kita akan tunggu bagaimana diskusi antara pemerintah dan DPR begitu untuk kemudian memastikan kapan dimulainya vaksinasi.
Masal atau vaksinasi gratis ini akan dilakukan begitu, Pak Saleh?
Jadi kalau kapan vaksin ini dimulai, itu menurut saya sebetulnya itu tergantung daripada emergency use authorization yang sedang dikaji, diteliti oleh Badan POM.
Jadi begitu Badan POM sudah meyakini bahwa vaksin ini aman, kemudian sudah dicobakan, dites dan diyakini betul sangat-sangat aman.
Maka tentu kita bisa memulai proses vaksinasi.
Dan tetapi ini kan tidak langsung otomatis misalnya dalam 2-3 bulan selesai.
Sebagaimana skema yang dipaparkan oleh pemerintah kepada kita, malah justru ini sampai akhir 2021 bahkan masuk pada.
Jadi program vaksinasi ini karena jumlah yang mau divaksin itu besar jumlahnya ya, dari total sementara kan yang ditargetkan itu adalah 107 juta orang ya.
3% dari total penduduk yang akan divaksin itu.
Nah, saya kira ya itu sangat wajar sekali dan kita membutuhkan 243 juta dosis yang segera dan harus disediakan untuk masyarakat.
Karena dua kali shot tadi itu ditambah dengan buffer yang dibutuhkan, stok-stok buffer yang dibutuhkan jika misalnya ada kekurangan di sana sini dalam program vaksinasi itu sendiri.
Kalau tadi dikatakan kita masih menunggu bagaimana kemudian hasil dari uji klinis dari vaksin ini, apalagi kemudian yang menjadi catatan untuk memulai melakukan mapping pembagian vaksin gratis ini?
Satu adalah roadmap jangka panjang gitu.
Jadi kita tidak memberikan vaksin ini dalam satu tahun saja.
Jadi jangka panjangnya itu berapa tahun akan dicapai herd immunity dan kemudian penyakit ini menghilang, penyakit COVID-19 menghilang.
Itu harus benar-benar secara cermat dihitung dengan vaksinasi.
Karena vaksinasi ini banyak masih yang belum selesai.
Harusnya dilihat satu tahun bagaimana antibodinya, apakah hilang atau tidak begitu.
Jadi itu maupun pekerjaan, masih pekerjaan yang belum memastikan bahwa vaksin COVID-19 itu akan benar-benar menghilangkan.
Kan ini banyak pabrik ya, ada yang satu dosis, ada yang dua dosis.
Jadi benar-benar kita hitung dan kita cermati.
Kita buat roadmap-nya jangka panjang, dan apakah berbayar atau tidak, menurut saya jangan terburu-buru untuk mengatakan gratis begitu.
Kedua adalah partisipasi masyarakat bukan hanya bayar.
Jadi kalau menurut teori itu pakai teori Anderson begitu, pakai teori Lawrence Green, atau pakai teori Health Belief Model, apakah pakai teori BSD.
Begitu yang baru adalah BESD begitu atau social devil.
Jadi kalau kita pakai teori Anderson, itu baru teori ada enabling factor, ada reinforcing factor, ada need begitu.
Jadi harus predisposing faktornya adalah umur, kemudian agama, kemudian pengetahuan, kemudian persepsi, belum lagi macam-macam gitu yang ada di predisposing factor.
Kemudian tiga faktor tadi yang saya sebutkan akan mempengaruhi kemudian keberhasilan.
Program imunisasi, bukan hanya biaya.
Biaya adalah salah satu faktor dari enabling factor.
Oke, Pak Miko, tadi Anda mengatakan jangan terburu-buru mengatakan vaksin gratis.
Apakah ini artinya menurut Anda lebih baik bahwa kemudian negara menjamin vaksinasi gratis, tapi vaksinasi mandiri juga masih diperbolehkan?
Ya, negara harus menghitung benar-benar dengan cermat.
Jangan kemudian terbawa emosi.
Saja begitu. Jadi.
terbawa emosi saja
Ya.
DPR terbawa emosi.
Kemudian gratis karena memang.
Bencana ini menimbulkan.
Mosi yang panjang begitu.
Jadi menurut saya bukan saya.
Tidak setuju bahwa itu gratis begitu.
Tahun pertama kita butuh biaya.
Berapa, tahun kedua kita butuh biaya.
Berapa, tahun ketiga kita.
Butuh biaya berapa.
Yang pasti vaksin ini memberikan.
Imunitas jangka pendek begitu 1 sampai 3.
Tahu. Berarti kita.
Akan mengeluarkan biaya.
Tahun begitu atau 1 sampai.
Bahkan. Jadi biaya yang itu.
Dicapai dari mana kemudian.
Pekan ini masa pandemi.
Akan menimbulkan kerugian ekonomi.
Dampak ekonominya juga harus kita.
Apakah kemudian kita mampu bangkit?
Begitu dengan kalau ini.
Belum lagi kalau digratiskan.
Juga belum tentu coverage-nya.
Akan baik begitu.
Bukan hanya faktor biaya.
Begitu. Tadi saya sebut ada.
Kalau menurut BRIN. Tapi kalau
Menurut Anderson ada.
Secara serempak kalau bisa.
Yang bulan Juni itu.
Harus dengan studi begitu.
Studi antibodinya begitu. Jadi.
Jangan kemudian kita.
Hanya memberikan kemudian.
Sesuai begitu. Jangan.
Sampai Desember 2021.
Kemudian kita sudah.
Menyuntik 200 juta dosis.
Jadi harus dipelajari dengan cermat.
Harus dihitung dengan cermat begitu.
Pemerintah baik itu.
Menyetujui kemudian atau.
DPR yang punya.
Inisiatif untuk digratiskan.
Jadi hitung dengan cermat.
Baik, singkat saja Pak Miko.
Mohon maaf Pak Saleh menanggapi.
Catatan-catatan dari Pak Miko tadi?
Saya kira begini, jadi apa yang disampaikan Pak Miko.
Ini kan saran pada pemerintah dan juga DPR.
Ini sebetulnya sebagai sebuah saran.
Tentu kita harus dengar ya. Tetapi.
Begitu tadi ada pengumuman dari Presiden.
Bahwa akan digratiskan tadi.
Vaksin, saya kira apa yang disampaikan.
Pak Miko tadi, mulai dari soal.
Perhitungan harga, kemudian.
Yang terkait dengan proses vaksinasi itu sendiri.
Sebetulnya menurut saya itu sudah.
Dikaji karena di lingkaran istana sendiri.
Menurut saya ini sudah ada.
Pakar-pakar dan para ahli yang siap.
Dan sudah memberikan masukan kepada presiden.
Nah, tentu pakar-pakar lain.
Seperti Pak Miko dan lain lain sebagainya tentu.
Kita harapkan juga tetap harus berkontribusi.
Dan memberikan pandangan dan pemikiran.
Kepada kita sehingga program vaksinasi.
Ini bisa berjalan dengan baik.
Dan salah satu yang paling penting untuk
Diperhatikan adalah bagaimana meyakinkan.
Masyarakat untuk mau.
Dan ikut serta dalam program.
Vaksinasi ini. Jangan takut, jangan khawatir.
Makanya saya juga mengapresiasi.
Presiden yang bersedia untuk.
Menjadi pionir yang pertama.
Bersama dengan kelompok anggota masyarakat lain.
Jadi tentu ini adalah teladan, teladan.
Yang bisa dicontoh oleh masyarakat.
Dan mudah-mudahan masyarakat yakin presiden.
Saja sudah dan aman.
Nah, dengan begitu masyarakat ikut.
Nah, yang di luar itu semua.
Tadi persoalan teknis pembiayaan.
Teknis apa bagaimana pengelolaan.
KIPI, kemudian persoalan.
Apakah kemudian vaksinasi ini.
Akan diurus tersendiri oleh Satgas.
Dan oleh pemerintah.
Dan kita sebagai warga masyarakat.
Dan juga para pengamat dan juga ahli ahli.
Kita harapkan juga ikut serta.
Mengambil bagian apa yang bisa dilakukan.
Untuk mensukseskan program ini sehingga kita bisa.
Terbebas dan memutus mata rantai.
Penyebaran virus COVID-19 di Indonesia.
Baik, amin ya robbal alamin. Semoga.
Kita segera bisa terbebas dari.
COVID-19. Pak Saleh.
Dan juga Pak Miko, terima kasih atas diskusi.
Singkatnya kita akan lanjutkan lagi di lain.
Sekali lagi terima kasih, selamat malam.
Akan segera kembali, tetap bersama kami.